Moeldoko sebagai Ketua Umum Partai Demokrat versi Kongres Luar Biasa di Deli Serdang, Sumatera Utara, sejumlah orang yang tergabung dalam organisasi sayap Partai Demokrat turun ke
Mereka juga meminta agar Presiden Joko Widodo dan Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly agar tidak mengesahkan Kongres Luar Biasa atau KLB yang dinilai inkonstitusional. Belasan kader muda Partai Demokrat yang tergabung dalam organisasi Sayap Bintang Muda Indonesia.
Menggelar aksi demo di depan kantor DPP Partai Demokrat.
Jalan Proklamasi Menteng, Jakarta Pusat, Sabtu siang.
Dengan memakai atribut lengkap Partai Demokrat.
Dan membawa spanduk dukungan terhadap Ketua Umum Partai Demokrat.
Agus Harimurti Yudhoyono.
Para pendemo ini menyampaikan orasi tuntutannya.
Pendemo menolak KLB Deli Serdang.
Yang mengangkat Muldoko sebagai Ketua Umum Partai Demokrat.
Menurut kader muda Partai Demokrat.
Ini inkonstitusional atau ilegal.
Kader muda Partai Demokrat juga mengaku siap melawan.
Dan meminta kepada Presiden Joko Widodo.
Dan Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Untuk tidak mengesahkan hasil KLB tersebut.
Pemerintah tidak sebodoh itulah ya.
Untuk mengesahkan KLB ilegal ini.
Kalau misalnya pemerintah mengesahkan KLB ilegal ini.
Artinya ada kepentingan pemerintah.
Dalam hal.
Melindungi pelaksanaan KLB ini.